Pelantikan Wakil Ketua DPR yang baru dari fraksi PD Perjuangan akan dilakukan pada sidang paripurna Selasa siang ini.
Wakil Ketua DPR yang baru akan membidangi pos Badan Pengawasan Keuangan Nasional yang sempat dibekukan sebelumnya.
Sebelum pelantikan ini dilakukan, pimpinan DPR akan menggelar rapim dan juga rapat Badan Musyawarah bersama perwakilan 10 fraksi di parlemen.
Pelantikan Utut Adianto sebagai Wakil Ketua DPR dari fraksi PDIP akan dipandu oleh Ketua Mahkamah Agung Hatta Ali.
Ruangan bagi Utut juga telah disiapkan di lantai 4 Gedung Nusantara 3 DPR.
Untuk pembagian tugas, pimpinan DPR telah memutuskan mengaktifkan kembali pos Badan Pengawasan Keuangan Nasional yang dahulu pernah ada tetapi sempat dibekukan.
Pembidangannya setelah itu nanti dilantik, kemudian mungkin besok sudah langsung kita melaksanakan rapat pimpinan untuk membicarakan pembidangan.
Dari wakil ketua.
DPR RI yang baru. Itu nggak ada masalah karena itu kan cuma intern saja.
Dari sekian, misalnya dari besaran yang cukup yang besar, kemudian kan selama ini dibagi oleh wakil ketua beberapa, ada 4 ya. Nah, ini sekarang menjadi dibagi menjadi 5.
Dan untuk mengetahui pelantikan Wakil Ketua DPR dari fraksi PDIP sesuai Undang-Undang MD3, kita bergabung dengan koresponden CNN Indonesia.
Rifana, selamat siang.
Sebenarnya ada alasan tertentu kenapa akhirnya pos Badan Pengawasan Keuangan Nasional ini akhirnya dihidupkan kembali?
Ya, selamat siang Alfian.
Pelantikan Utut Adianto sebagai Wakil Ketua DPR dari fraksi PDI Perjuangan harusnya memang dilakukan pada pukul 10 pagi ini sesuai jadwal, namun tampaknya harus diundur pada pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Tadi kami juga meminta tanggapan sebetulnya dari Wakil Ketua DPR fraksi Demokrat yakni Agus Hermanto.
Mengapa akhirnya Utut Adianto sebagai Wakil Ketua DPR baru dari fraksi PDIP ini mendapatkan jatah membidangi pos BPKN atau Badan Pengawasan Keuangan Nasional.
Karena ini memang sudah ada pos-pos lain yang memang dibidangi oleh 4 wakil ketua DPR lain, baik dari Demokrat, kemudian dari Gerindra, kemudian dari PKS dan juga dari PAN.
Sehingga dari 4 pos wakil ketua DPR yang lain ini akhirnya dibagi ataupun diberikan sebagian-sebagian kepada Utut Adianto sebagai wakil ketua DPR baru.
Dan kemudian untuk pos BPKN inilah yang sebelumnya memang sudah sempat dibekukan namun kembali diaktifkan.
Tadi Agus Hermanto tidak menjelaskan secara rinci mengapa diberikan pos ini kepada Utut Adianto, tapi memang ini sepertinya hanya pembagian pos biasa saja yang sudah dibicarakan antar pimpinan DPR.
Sehingga tidak ada alasan yang lebih rinci yang menyebabkan Utut Adianto mendapatkan pos BPKN ini, Alfian.
Ya, selanjutnya sebenarnya dengan penambahan ketua.
Posisi dari pimpinan DPR ini sendiri, apakah sebenarnya harapannya bahwa penambahan ini mampu membawa perubahan yang cukup signifikan di tubuh DPR sendiri?
Ya Alfian, sebetulnya penambahan kursi wakil ketua DPR ini tidak langsung serta-merta membawa perubahan signifikan terhadap citra parlemen ataupun kinerja terhadap DPR.
Seperti kita tahu masih banyak produk legislasi yang belum diselesaikan oleh DPR.
Namun kemarin Ketua DPR Bambang Susatyo mengatakan bahwa penambahan kursi kepada PDI Perjuangan.
Seolah mengembalikan asas keadilan bahwa PDI Perjuangan sebagai partai pemenang pemilu legislatif pada 2014 memang berhak mendapatkan kursi di pimpinan DPR.
Dan ini seolah menunaikan janji seperti yang dilakukan oleh partai-partai lain untuk mengakomodasi kepentingan dari PDI Perjuangan untuk bisa duduk di kursi pimpinan DPR saat ini sampai nanti 2019, Alfian.
Selain pimpinan DPR juga nantinya hari ini juga akan rencananya juga akan dilantik pimpinan baru yang akan duduk di MPR.
Yang satu dari beberapa fraksi-fraksi tertentu. Nah, salah satu fraksi yang akan diganti adalah dari fraksi Golkar.
Di mana salah satu yang akan diganti ini merasa bahwa sebenarnya dia tidak pantas untuk dilepas atau dicopot sehingga digantikan oleh Titiek Soeharto.
Ada pandangan tertentu, Rifana, terkait dengan sengketa pergantian ini?
Ya, sekedar informasi bahwa untuk hari ini hanya ada pelantikan Wakil Ketua DPR dari fraksi PDI Perjuangan.
Sementara untuk pelantikan 3 wakil ketua MPR dari PKB, kemudian dari Gerindra dan juga dari PDI Perjuangan ini tidak akan dilakukan hari ini, Alfian.
Namun besok ini akan ada rapat gabungan antara pimpinan DPR, MPR dan juga DPD untuk menjadwalkan pelantikan ketiga wakil ketua MPR yang kemungkinan besar akan dilakukan pada hari Kamis.
Dan kami juga sebetulnya menanyakan kepada Ketua MPR Zulkifli Hasan soal rencana pencopotan dari Mahyudin yang merupakan representasi dari Partai Golkar.
Yang saat ini duduk sebagai wakil ketua MPR, dan kemarin juga Mahyudin mengatakan akan melakukan perlawanan mempertahankan hak-haknya sebagai wakil ketua MPR.
Karena dicopot begitu saja dalam hasil rapat pleno Partai Golkar.
Memang jika mengacu ke Undang-Undang MD3, terutama dari Undang-Undang MD3 pasal 427 dalam Undang-Undang MD3 nomor 2 tahun 2018 yang baru saja disahkan.
Memang di situ disebutkan secara rinci bahwa semua pimpinan MPR dan juga DPR yang saat ini tengah menjabat dari fraksi yang sudah ditunjuk.
Akan melanjutkan tugasnya sampai nanti masa jabatannya berakhir.
Dan tidak ada ruang sebetulnya kalau kita lihat secara hukum dalam pasal-pasal di Undang-Undang MD 3.
Baik yang sebelum direvisi ataupun yang sudah direvisi untuk bisa melakukan pencopotan terhadap pimpinan DPR dan juga pimpinan MPR.
Karena sejak awal Undang-Undang MD3 ini dibentuk bahwa pemilihan terhadap pimpinan MPR dan juga DPR ini dilakukan oleh sistem paket.
Dengan sistem paket ini akan mempersulit bagi partai-partai untuk bisa mencopot kadernya yang sudah duduk di pimpinan MPR.
Dan juga di pimpinan DPR. Ini agak berbeda dengan rotasi yang bisa dilakukan terhadap pimpinan komisi ataupun alat kelengkapan dewan.
Seperti ketua fraksi, kemudian ketua banggar ataupun sekretaris fraksi dan juga BKSAP ini agak berbeda.
Karena sekali lagi sistem paket inilah yang mempersulit kepada partai-partai untuk bisa melakukan rotasi.
Ataupun pencopotan terhadap kader-kadernya yang sudah duduk di kursi pimpinan DPR ataupun juga MPR.
Dan sampai pagi ini kami memperoleh informasi dari Ketua Umum Partai Golkar Erlangga Hartarto.
Yang saat ini tengah melakukan pertemuan dengan Sekjen PDIP Hasto Kristianto tadi.
Bahwa tim CNN Indonesia mendapatkan informasi bahwa sampai detik ini, sampai pagi ini, Golkar akan terus memproses secara internal.
Pergantian Mahyudin sebagai wakil ketua MPR.
Bagaimana caranya, apakah ada celah hukumnya di situ?
Tadi Erlangga tidak menjelaskan secara rinci.
Namun kalau mengacu pertemuan kemarin yang dilakukan oleh Erlangga dan juga Ketua Umum PAN ataupun Ketua MPR Zulkifli Hasan.
Tampaknya sudah ada lobby-lobby politik yang sedang dilakukan.
Oleh Golkar terhadap pimpinan-pimpinan MPR lainnya.
Untuk bisa memuluskan pencopotan Mahyudin sebagai wakil ketua MPR.
Baik, terima kasih Rifana Pratiwi langsung dari Gedung DPR Jakarta.